Di Lumajang, seorang perempuan ditemukan tewas membusuk tanpa busana di perkebunan tebu.
Polisi menduga jenazah adalah korban pembunuhan.
Sementara di Situbondo dari kasus tewasnya Ainul.
Bocah berumur 8 tahun, polisi akhirnya menangkap ibu tiri korban.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan.
Warga Dusun Genitri Kidul, Desa Rowo Kangkung, Lumajang,
Membantu mengevakuasi jenazah perempuan tanpa identitas dari areal perkebunan tebu.
Jenazah itu ditemukan warga yang hendak menebang tebu di areal perkebunan tebu pabrik tebu Jatiroto.
Kondisi jenazah sudah mulai membusuk dalam kondisi terlentang dan tanpa busana.
Tidak ada warga sekitar yang mengenali jenazah itu.
Polisi yang mendapat laporan dari masyarakat langsung menuju lokasi dan melakukan olah TKP.
Untuk sementara polisi menduga jenazah adalah korban pembunuhan.
Ada jenazah yang di tengah tebu.
Kami bersama anggota KPAPP berangkat ke.
Lokasi dan kami hubungi dari Polres.
Kita ada evakuasi dan untuk selanjutnya kita menunggu periksa izin.
Ini jenis kelaminnya apa?
Untuk sementara kami lihat laki perempuan.